Sabtu pagi, Presiden Joko Widodo meresmikan 7 venue yang akan digunakan dalam sejumlah pertandingan PON.
Presiden meminta saat PON Papua usai digelar, fasilitas olahraga berstandar internasional tersebut dirawat dan dijaga dengan baik.
Berbagai venue yang dibangun telah berstandar internasional.
Venue yang dibangun pun menghadirkan berbagai inovasi dan kecanggihan konstruksi hemat energi serta ramah lingkungan.
Ketujuh venue dan arena yang diresmikan Presiden yakni Istora Papua Bangkit, Arena Akuatik, Arena Panahan di Kampung Harapan, Kabupaten Jayapura, Papua.
Kemudian arena kriket, arena hoki indoor dan outdoor di Doyo Baru, Kabupaten Jayapura.
Arena sepatu roda di Bumi Perkemahan Waena dan Kota Jayapura, serta arena dayung di Teluk Youtefa, Kota Jayapura.
Tugas selanjutnya adalah menjaga.
Tugas selanjutnya adalah merawat.
Dan tugas selanjutnya adalah memanfaatkan venue ini dengan sebaik-baiknya.
Saya tidak ingin setelah nanti PON usai, fasilitas yang telah dibangun dengan dana besar dan berstandar internasional ini justru menjadi tempat yang sepi.
Tidak terawat dan akhirnya rusak.
Oleh sebab itu, saya minta kepada gubernur, para bupati dan wali kota,
Agar segera menyiapkan manajemen pengelolaan pemanfaatan fasilitas ini secara profesional agar bisa venue-venue yang ada terpelihara dengan baik.